Bagaimana kondisi Novel Baswedan di rumah sakit?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Ito, apa informasi terakhir bagaimana kondisi Novel?
Saat ini memang kondisi Novel Baswedan sudah dipindahkan dari Rumah Sakit Medika.
Keluarga Medika maksud saya di kawasan Kelapa Gading.
Dipindahkan menuju Jakarta Eye Center di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Adapun pemindahan dari Novel Baswedan dikarenakan memang untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Terutama untuk kondisi mata dari Novel Baswedan.
Untuk mengetahui apakah memang ada dampak dari cairan yang diduga merupakan air keras.
Yang dilemparkan kepada Novel subuh tadi pagi.
Dan sampai dengan saat ini keterangan kondisi yang kami dapatkan memang dari beberapa orang.
Yang sudah menjenguk masuk ke dalam kamar Novel Baswedan tadi.
Di antaranya adalah dari saudara Novel Baswedan, yaitu Anies Baswedan.
Anies mengatakan bahwa Novel sebetulnya sudah dalam kondisi sadar.
Namun pandangannya masih cukup kabur begitu kira-kira.
Dan untuk kondisi lebih jauhnya memang dibutuhkan pemeriksaan mendetil tentang mata.
Maka dari itu dipindahkan ke rumah sakit khusus mata, Elvira.
Begitu pula dengan Kapolri, Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Yang tadi juga sempat datang menjenguk Novel Baswedan.
Menjelaskan bahwa ia mendapatkan kabar pada saat subuh.
Setelah selesai menjalankan sholat subuh.
Jenderal Polisi Tito mendapatkan kabar langsung.
Dari Novel Baswedan bahwa ia diserang oleh dua orang yang menggunakan sepeda motor.
Dan orang tersebut tidak diketahui oleh Novel siapa.
Dan tidak sempat ditangkap pula.
Namun Tito mengatakan langsung memerintahkan Kapolres Jakarta Utara.
Untuk segera mengamankan rumah maupun rumah sakit.
Yang didatangi oleh Novel Baswedan setelah disiram cairan keras tersebut.
Jenderal Polisi Tito Karnavian juga mengatakan.
Bahwa telah mendapatkan instruksi langsung dari Presiden Joko Widodo.
Untuk menangani kasus ini.
Dan telah memerintahkan kepada Polres Jakarta Utara.
Dan juga Polda Metro Jaya.
Untuk membentuk tim khusus.
Menyelidiki siapa pelaku dan apa motif dibalik penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Itu Anda mengatakan tadi ada penambahan pengamanan.
Apakah artinya ini keluarga Novel juga saat ini posisinya dikawal petugas kepolisian?
Untuk menjamin keamanannya?
Ya Elvira, memang seperti yang dikatakan Jenderal Tito tadi,
Pada saat kami wawancara.
Setelah kejadian tersebut.
Dan Jenderal Tito mendapatkan kabar.
Ada sejumlah pengamanan yang dikerahkan ke rumahnya begitu.
Namun di sini kami juga melihat ada beberapa keluarga juga.
Yang menemani Novel Baswedan.
Nah, berbicara soal pengamanan,
Tadi kami juga menanyakan kepada Jenderal Tito.
Apakah berangkat dari kasus ini.
Dan ini bukan pertama kali penyidik KPK mendapatkan ancaman.
Maupun serangan begitu kira-kira.
Apakah sudah dirasa perlu adanya pengamanan terhadap para penyidik KPK oleh kepolisian?
Jenderal Tito mengatakan.
Sebetulnya inisiatif tersebut sudah ada.
Namun tinggal menunggu persetujuan dari petinggi KPK.
Jikalau petinggi KPK merasa memang sudah pada kondisi harus dijaga,
Maka kepolisian akan mengerahkan personilnya.
Untuk memberikan pengamanan secara khusus.
Terhadap para penyidik KPK itu sendiri.
Agar kejadian seperti yang kita tahu.
Bahwa Novel ini bukan pertama kali.
Begitu Alvira, kira-kira tidak terulang lagi ke depannya kepada Novel.
Maupun penyidik lain dari KPK.
Ya, apakah juga Kapolri menyebutkan
Ada tenggat waktu khusus.
Ada target waktu khusus untuk menangkap pelaku.
Karena informasi yang beredar juga.
Rekaman CCTV yang berada di depan rumah Novel.
Juga sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Memang Jenderal Tito tadi belum banyak berkomentar.
Namun yang kami dapatkan mengenai
Jika Anda tadi mengatakan ada CCTV yang sudah diamankan,
Yang kami bisa konfirmasi.
Melalui Kapolres Jakarta Utara.
Sudah ada dua alat bukti.
Yang sudah diambil oleh kepolisian.
Yang pertama baju dari Novel Baswedan.
Dan yang kedua adalah cangkir dan sisa cairan.
Yang diduga adalah air keras.
Kedua bukti tersebut.
Kemudian sudah dibawa ke Puslabfor Mabes Polri.
Untuk kemudian diteliti lagi.
Apakah nantinya akan membuktikan.
Atau membawa kepada pelaku yang melakukan tindakan tersebut.
Namun Jenderal Tito memang.
Tadinya pada statementnya.
Beliau memberikan perhatian khusus.
Bahwa kejadian ini.
Memang seperti kita tahu.
Berbarengan juga dengan bergulirnya kasus.
Yang sedang didalami oleh Novel Baswedan.
Yaitu bancakan mega korupsi iktp.
Sehingga banyak masyarakat yang menaruh perhatian juga.
Jadi kami mendapatkan sinyal.
Bahwa memang ini juga akan menjadi sebuah fokus.
Yang akan dikerjakan oleh pihak kepolisian.
Apalagi Presiden Jokowi tadi juga memberikan statement.
Bahwa ini adalah tindak kriminal yang brutal.
Sehingga memang kita bisa mengartikan bahwa.
Fokusnya akan.
Lebih ke arah pada penyelidikan.
Dan nantinya akan membuktikan dan menangkap siapa pelakunya.
Baik, Istiarto Sigit, terima kasih informasi Anda.